Untuk memeriahkan Hari Kemerdekaan, TNI Angkatan Udara melakukan atraksi terbang lintas atau flypast.
Pesawat-pesawat tempur itu membelah langit istana tepat pada pukul 10.30 waktu Indonesia Barat.
Untuk atraksi ini, TNI Angkatan Udara mengerahkan 6 pesawat tempur yang terdiri dari 3 buah pesawat Sukhoi dan 3 buah pesawat F-16.
Selain itu, turut disiapkan juga 4 pesawat cadangan.
Untuk persiapannya, para pilot, teknisi, dan kru pendukung lainnya telah berada di Jakarta selama lebih dari satu minggu.
Meski terkesan sederhana, atraksi flypass membutuhkan ketepatan dan juga mengandung risiko yang tinggi.
Banyaknya gedung tinggi di sekitar istana menjadi tantangan yang harus ditaklukkan.